Silaturahmi ataupun jika memang kondisinya memungkinkan.
Nah, jadinya kurang lebih kerupuk mireng.
Sekejap melihat siapa gitu?
Ada sejak 23 sampai 28 Maret ada 30 kasus kebakaran tersebar.
Mungkin dari film ini bisa terjawab atau mungkin bisa membantu memberikan pesan apa yang lebih baik ke depannya dari film ini gitu.
Oke, baik. Apakah memang ada warga yang mungkin terluka akibat erupsi yang terjadi?
Karena masih reses, anggota DPR mulai 7 Februari hingga 5 Maret mendatang.
Suatu proses yang di mana tadi balik-balik lagi.
Ada dagingnya, ada telurnya, ada nasinya.
Di awal sekitar akhir Agustus ya.
Jika tidak berhati-hati dalam memilih produk perawatan kulit wajah.
Ya, kami juga telah dihubungi oleh KBRI.
Tapi selama asuransi produknya.
8 aja. Lo efek sampingnya lo melebar.
Kalau diolah menjadi aneka kudapan manis, sorghum harus terlebih dahulu dihaluskan hingga menjadi tepung.
Jadi ada persoalan gap gitu.
Nggak ketemu sama orang-orang, nggak ketemu sama keluarga aku sendiri, karena salah satu yang nge-trigger aku untuk jadi bahagia kan.
Ya, saya kira Pak dan Pak Iran itu memang keahlian Pak Jokowi dengan timnya tentu saja ya.
Warga setempat menyebut alat ini meriam mini.
Bunk bed modelnya memang karena memang keterbatasan ruangan seperti itu.
Tunjangan Hari Raya THR ini seakan menjadi stimulus ekonomi yang dinanti ya menjelang Idul Fitri.
Nah, kemajuan itu untuk maju.
Atas jerih payah yang mereka lakukan melalui unjuk rasa selama ini.
Oke, sekarang kita tinggal panasin aja menteganya.

Aktivitas ekonomi sosial, kan itu yang ingin dituju oleh pemerintah.
Ini dia nasi uduk Gondangdia.
Istilah frugal living sendiri memang tengah mencuat, namun sebenarnya sudah ada sejak lama.
Dan karenanya termasuk di DKI sebagai salah satu daerah unggulan PKS dari semua wilayah yang lain.
Apakah bangunan masih aman berdiri tegak atau mungkin di sebelah kanan dan kiri?
Lalu lintas di jembatan penghubung antara Surabaya dan Pulau Madura ini.
Untuk mengetahui kondisi terkini, kita sudah tergabung dengan jurnalis Transmedia Kamaludin Harun.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya yang disusun oleh Omoh Bello dan Alexandra Jones untuk SBS News.
Editor andalan nih. Karena udah strike berapa kali Bang lu ngisi episode di Dapur Kata Data? 3 kali ada ya? 3 kali ya, 3 atau 4 ya ini. 3 malah 4. 4 kayaknya malah.
Lomba-lomba musik patrol semakin semarak kala Ramadan.
Ataupun personal personal yang.
Beliau itu cuma capek kalau ngurusin.
Lalu agak setengah jam dari Tugu Abel kami mulai lagi berjalan untuk ke Puncak Merpati, kabutnya hilang.
Kesegaran dan keindahan Curug Citaman membuat kami lupa akan lelahnya trekking yang baru saja ditempuh.
Itu sekitar 1.300-an juga sudah ada masuk di situ.
And interest in marine conservation, which.
Kira-kira ini bisa nggak dijadikan bagian dari proyek atau program yang dilakukan oleh Yayasan Anambas?
Kalau disebut kapal besar.
Prinsipnya sebagai pekerja keras.
Namun, jika ditambah asuransi kesehatan, biayanya menjadi Rp800.000 per bulan.
Windy Ariestanti, penggagas Pacar Merah.
Melalui aplikasi yang disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta dan akan diseleksi.
Mungkin untuk sampai ke Jakarta perlu puluhan tahun lah.
Mandarinnya lebih kayak Mandarin yang lebih ribet lah pokoknya. Gimana tuh?
Dan para anak-anaknya ini juga sudah kembali ke pelukan orang tua masing-masing.
Pak Yusak, melihat nama-nama yang sudah muncul di permukaan, di baliho, di jalanan, dan juga disebut-sebut akan maju.
Ya, selamat siang Reza. Hari ini merupakan hari kerja pertama sejak diterapkannya PPKM darurat pada tanggal 3 Juli lalu.
Dan ini kita sampaikan kepada Inka, makanya ada enam.
Dan koalisi itu akan sangat ditentukan bagaimana setelah tanggal 20 Maret nanti penetapan KPU.
Tiga di antaranya yang paling dikenal adalah bakmi, kue tiaw, serta bihun.
Kemudian kalau misalnya kita bicara APBD.
Tapi kalau diberikan garam biasanya itu bisa awet sampai berapa hari?
Sorghum yang telah terfermentasi akan mengeluarkan jamur dan menempel satu sama lain.
Yaitu RTS atau reposisi tulang dan sendi.
Namun ketika kita diving,
Dan seberapa banyak orang yang menjadi korban.
Positif atau terinfeksi yang tidak kita deteksi.
Kedua bahan baku ini banyak terbuang di sekitar kawasan Putat Kulon Indah, Surabaya, Jawa Timur.
Bibit sorghum ditanam dengan kedalaman 3 sampai 5 cm.
Ya, artinya kemudian harus dipahami oleh masyarakat bahwa pemerintah siap dengan antisipasi.
Karena itu artinya gajah merasa terancam.
Lewat akun Instagram @ccipolri, Polri mengunggah foto ilustrasi lencana yang akan diberikan ke masyarakat.
Babi pun cenderung bergerombol, cerdik, dan punya strategi untuk melewati rintangan yang dibuat manusia.
Sejumlah pelanggan warung sate Pak Danang mengaku.
Yang menjadi tanggung jawab paling utama kan yang tadi saya sebutkan kan tentang inklusi dan literasi keuangan.
Lalu bagaimana nasibnya karena mereka memiliki hak untuk melanjutkan kehidupan dan menerima pendidikan.
Sekolah yang saya ajar biasanya School of Languages.
Karena memang yang difavoritkan saat ini adalah perbankan besar.
Dari hasil kajian dan penelitian para ahli, ya, khususnya ahli arkeologi, berdasarkan ekskavasi, mungkin survei-survei permukaan.
Kemudian isu-isu politik yang bisa menjadi sumbu bagi penguatan pemenangan calon.
Hanya akan menjadi pertimbangan bacaan.
Kita gunakan mesin pompa ya.
Bumbu dasar merah biasanya digunakan untuk membuat sambal goreng, gulai hingga asam padeh. Bagus aman, Bang Ren? Ada sisip soalnya. Segini?
Jadi kayak yang hari ini saya lakukan, selain kunjungan di daerah pemilihan bertemu masyarakat.
Jadi alhamdulillah sangat semangat sekali.
Berarti sampai sekarang ini listrik masih padam apa bagaimana, Kamaludin?
Jadi saya duit itu tidak bisa terjangkau kalau menurut kemarin tuh.